Siapa dia ini masih rahasia.
Masih rahasia, nanti kalau bocor ketahuan Khofifah bahaya.
Jatim tadi memang menyita waktu agak banyak dalam pembicaraan.
Agak banyak dan hampir sepakat.
Pokoknya kita harus mengusung seseorang.
Siapa dia ini masih rahasia.
Masih rahasia, nanti kalau bocor ketahuan Khofifah bahaya itu.
Jadi jangan dipancing soal nama.
Yang akan diumumkan pada waktu yang tepat.
Saksikan terus program-program Kompas TV.
Melalui siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.